Peserta turnamen adalah pesilat pemula dari perguruan pencak silat dan sekolah setara SD, SMP, hingga SMA.
Ada dua kategori yang dipertandingkan, yaitu pencak silat tanding dan seni atau jurus.
Meski kejuaraan pemula, proses penilaian dilakukan secara profesional dengan alat digital milik eventsilat.com.
Format penilaian juri yang semula menggunakan kertas, kini memakai tablet berbasis Android dengan koneksi Wi-Fi.
Selain mengurangi penggunaan kertas, juga untuk mempercepat proses penentuan pemenang dan meminimalisir human error.
Selain proses scoring, proses pendaftaran, pembagian jadwal pertandingan, dan hasil mudah diakses di website.
Kalau dulu itu keputusan pemenang itu juri juga harus ngitung sendiri.
Jadi ada rentan kesalahan-kesalahan dari juri, misalnya salah ngitung nih, siapa yang menangnya, siapa yang salahnya.
Atau ketika poinnya sama, itu ada aturan-aturan.

Siapa yang paling banyak dapat jatuhan. Nah, itu menentukan siapa yang menang, biarpun poinnya sama.
Itu sering ketukar tuh di juri dulu.
Nah, faktor-faktor itu yang kita berusaha eliminasi dari kesalahan juri.
Jadi semua hasil itu dihitung by system.
Jadi juri cukup fokus untuk nginput poinnya aja.
Oh, sebenarnya dia masuknya apa? Pukulan kah, tendangan kah, atau jatuhan?
Poin yang ditampilkan secara langsung memungkinkan pelatih, dewan juri, dan penonton.
Untuk memantau perolehan skor atlet yang tengah bertanding.
Bahkan, pelatih bisa memberikan strategi jika tahu atletnya tertinggal poin.
Namun, dengan banyaknya arena bertanding muncul masalah.
Yaitu terbatasnya ketersediaan alat serta tidak stabilnya koneksi internet.
Kendalanya kalau kita pakai digital paling utama karena pakai sistem WiFi.
Pasti wifi-nya kadang lemot gitu kan, lama gitu kan.
Terus dari tabletnya mungkin juga kadang bisa error gitu. Seperti itu.
Tapi itu sangat jaranglah terjadi.
Kan kita selalu mengupgrade setiap aplikasinya.
Kita selalu update untuk versi terbarunya, itu kita akan lakukan terus.
Untuk pemakaiannya mudah, sangat mudah sekali.
Karena kita tinggal memasukkan angka-angka yang ada di situ.
Maupun dari hasil di lapangan kita tinggal klik aja, itu udah langsung ada di layar.
Untuk selanjutnya, jika mendapat tambahan modal,
Event silat ingin memperbaharui hardware dan menambah fitur baru.
Yaitu memasukkan catatan-catatan pertandingan yang pernah dilalui atlet.
agar lebih mudah
Agar mudah terpantau track recordnya.